Dia berjongkok dan membidik.
Dia sangat tak kenal takut dan gesit.
Dia berlari ke tengah hutan dan.
Perkenalkan D'Artagnan.
Anak laki-laki yang ditakdirkan untuk melakukan hal hebat.
Ya, mulai hari itu juga.
Karena itulah hari dia akan berangkat ke Paris untuk menjadi seorang musketeer.
D'Artagnan tinggal di kota Gascony di Prancis.
Dan dia hanya punya satu mimpi.
Untuk menjadi musketeer Raja Perancis.
Mimpi itu diperkenalkan oleh ayahnya.
Ketika D'Artagnan masih kecil.
Apa ini, Ayah?
Ini adalah lencana yang sangat istimewa yang aku buat untukmu.
Lencana ini akan membantumu tetap fokus pada tujuanmu untuk menjadi seorang musketeer.
Kau tahu apa musketeer itu?
Seorang musketeer adalah prajurit Prancis yang sangat istimewa.
Dengan banyak bakat dan keterampilan.
Namun kualitas utama seorang musketeer adalah keinginan kuat untuk mempertahankan kehormatan dirinya dan orang di sekitarnya.
Semua untuk satu, satu untuk semua.
Katakan padaku, nak.
Apa kau ingin menjadi seorang musketeer?
kau ingin menjadi seorang masketir
Semua untuk satu, satu untuk semua.
D'Artagnan kembali ke rumah.
Dan melihat surat pengantar yang diberikan oleh ayahnya sekali lagi.
Nak, surat pengantar ini akan membantumu sampai ke Kapten Musketeer.
Yang merupakan orang Gascony. Tapi setelah itu, terserah padamu.
Aku akan membuatmu bangga, Ayah.
Dan ingatlah, nak, pertahankan kehormatanmu dan orang-orang di sekitarmu.
Semua untuk satu, satu untuk semua.
Dengan surat di tangannya dan lencana kehormatan di dadanya.
D'Artagnan dengan berani melangkah maju menunggangi kudanya Tito.
Setelah melakukan perjalanan siang dan malam selama berminggu-minggu.
D'Artagnan mengambil istirahat terakhirnya di penginapan sebelum tiba di Paris.
Oh, oh, oh, apa yang kita punya di sini?
Seekor sapi mungkin?
Ya, pemilik kuda itu pasti sama lucunya.
Beraninya kalian, aku adalah musketeer masa depan Raja Perancis.
Dan kalian tidak boleh menghinaku atau kudaku.
Kau akan menjadi seorang musketeer? Bagaimana? Apa kemampuanmu untuk membuat tulang rusukmu terlihat?
Oh, tidak mungkin berpakaian seindah ini.

Dia tidak memiliki pakaian maupun otot seperti para mas.
Tapi dia punya keberanian untuk membela kehormatannya.
Apa yang tidak diketahui D'Artagnan adalah bahwa para preman ini diberi kontrak oleh kerajaan tetangga untuk menculik putri Prancis.
Dan mereka sedang dalam perjalanan untuk segera menyerang istana.

yang diketahui diartanyan adalah bahwa dia tidak akan menyerang istana
Dia tidak akan membuat siapa pun menghina dia dan kuda kesayangannya.
Ini adalah surat pengantarku untuk Kapten Musketeer.
Aku akan ke sana dan buktikan kau salah.
Kau akan melihatnya.
Salah satu preman mengambil surat itu dan merobek-robeknya.
D'Artagnan sangat marah.
Dia bergegas ke arah mereka, tapi tersandung dan jatuh ke genangan lumpur.
Jika semua musketeer seperti ini, akan sangat mudah untuk menculik sang putri.
Apa yang kau pikirkan?
Jangan khawatir tentang itu.
Tidak ada yang akan mendengar kita di sini selain bocah ini dan sepertinya dia tidak bisa menghentikan kita.
Ayo pergi, kita punya pekerjaan yang harus dilakukan.
D'Artagnan bersiap-siap setelah para preman pergi.
Mereka akan menculik sang putri.
Harus kuperingatkan istana.
Aku tahu aku tidak punya surat itu, Tito.
Tapi surat atau tidak.
Setiap serangan di istana adalah serangan terhadap seorang musketeer.
Yang berarti itu adalah serangan terhadapku juga.
Ingatlah moto Musketeer.
Semua untuk satu dan satu untuk semua.
2 hari kemudian, D'Artagnan tiba di Paris dan memasuki istana.
Dia kagum dengan di mana dia berada.
Saat dia melihat sekeliling,
Dia melihat banyak pria bangsawan datang untuk menjadi masketir.
Mereka semua berpakaian bagus dan kepribadian yang baik.
Dan di tengah semua itu, D'Artagnan merasa tidak pada tempatnya.
Dia sudah lupa tentang pesan penting untuk raja.
Ketika seseorang menepuk pundaknya.
Apa kau pelayan baru untuk pesta malam ini?
aku sudah selesai
Banyak yang harus kita lakukan.
Ayolah cepat, cepat.
Aku tidak memiliki surat itu.
Dan akan butuh waktu lama untuk berbicara dengan raja.
Aku harus mengambil kesempatan ini untuk lebih dekat dengan raja.
Dan memperingatkan dia tentang preman yang akan menyerang istana.
Semua raja, penguasa, dan bangsawan menghadiri pesta.
Yang merupakan pesta paling mewah yang pernah dihadiri D'Artagnan.
Apakah kau menginginkan jus lagi, Yang Mulia?
Tidak bisakah kau melihat gelasku kosong?
Pergi dan ambilkan aku lagi.
Sudah pasti tidak ada hal mulia tentang bangsawan ini.
Menelan harga dirinya.
D'Artagnan terus melayani di pesta.
Tidak berjalan mulus ternyata.
Segera, kerumunan bubar saat malam tiba.
Dan D'Artagnan melihat bahwa raja sendirian untuk didekati.
Saat dia mendekati raja, D'Artagnan melihat seorang bangsawan.
Sedang berdiri di atas sapu tangan seorang gadis.
Kau tampaknya orang yang baik, tapi apa kau tidak punya sopan santun?
Kau berdiri di atas sapu tangan gadis itu.
Ini dia, Nyonya.
Beraninya kau menghinaku.
Bukan salahku jika kebangsawananmu menghalangi kesopananmu.
Kau telah membuat keputusan salah untuk menentangku, nak.
Aku menantangmu untuk berduel.
D'Artagnan menyadari bahwa pria di depannya adalah musketeer Aramis.
Tapi dia harus mempertahankan kehormatannya.
Dia menerima tantangan itu.
Baiklah, besok pagi kita akan bertarung demi kehormatan.
Aramis pergi dan nasib buruk D'Artagnan.
Begitu pula sang raja.
D'Artagnan tahu bahwa jika dia berbicara tentang preman sekarang.
Maka tidak ada yang akan mempercayai.
mereka akan mencari kebenaran
Mereka akan berpikir bahwa dia mengada-ngada untuk mundur dari duel.
D'Artagnan berlatih untuk duel sepanjang malam.
Pagi datang dan tepat pukul 7 pagi.
D'Artagnan sudah berdiri di depan istana.
Saat itulah dia melihat mereka, Artos, Partos, dan Aramis.
Berjalan seperti tiga orang dalam satu tubuh.
D'Artagnan tidak mengharapkan kurang dari itu.
Dia tahu betul bahwa menantang satu masketir berarti menantang semua.
Ini adalah duel, dan kau hanya akan melawan Aramis.
Bartos dan aku di sini untuk melihat keberanianmu.
Tapi aku tidak punya logam.
Keberanian, bukan logam.
Keberanian berarti semangatmu, Nak.
Dan duel pun dimulai.
Kau siapa? Jelaskan dirimu.
Oh ya, kami di sini untuk menculik sang putri.
Kau lihat, kami diberi kontrak ini oleh kerajaan tetangga dan.
Kau tidak seharusnya menjelaskan dirimu sendiri hanya karena dia berkata begitu.
Kau berikan kami putri dan kami akan menyingkir.
Kami melebihi jumlahmu, Mesketir.
Bahkan seistimewanya kau, ini adalah pertempuran yang kalah untuk kalian.
Tunggu sebentar, kau.
Kami tahu kau.
Kau adalah anak yang bukan apa-apa dan di sini untuk menjadi musketeer.
Aku ingin memperingatkan raja tentang mereka.
Itulah mengapa aku menerima untuk menjadi pelayan.
Aku ingin berbicara dengan raja.
Kau harus memulai dengan informasi itu, Nak.
Bukan berarti kehadirannya penting.
Kau mungkin harus duduk di sudut, Nak, sementara orang dewasa menyelesaikannya.
Kalian gagal memahami perbedaan antara kalian dan aku.
Kalian mungkin memiliki otot yang lebih kuat.
Tapi itu bukan apa-apa di depan tekadku untuk membela kehormatan istana.
Apakah aku menjadi seorang musketeer atau tidak hari.
Ini aku memilih untuk bertarung.
D'Artagnan memandang Aramis dalam satu pandangan.
Mereka berdua menjadi saudara daripada musuh.
Karena saat ini mereka tidak akan saling bertarung, tetapi akan bertarung bersama untuk mempertahankan istana.
D'Artagnan dan ketiga musketeer tidak kenal takut.
Para preman dan orang sewaan dibuat tak berdaya di hadapan keterampilan dan keberaniannya.
Oh, hanya itu yang kau punya.
Pada saat penjaga istana tiba di tempat itu, ketiga musketeer dan D'Artagnan telah mengalahkan para preman.
Mereka ditangkap dan dibawa untuk diadili oleh pengadilan.
Saat D'Artagnan melihat ketiga musketeer lainnya, dia merasakan rasa persaudaraan yang belum pernah ada sebelumnya.
mereka berdua menangkap diartanyan dan menangkap dia
mereka menangkap diartanyan dan menangkap dia
Aku terkesan dengan.
mereka menangkap diartanyan dan menangkap dia
aku terkesan dengan keberanianmu anak muda
Aku dengar kau di sini untuk menjadi seorang musketeer.
Iya, Yang Mulia.
Aku mendapat surat pengantar dari ayahku untuk Kapten Musketeer, tetapi preman itu merobeknya.
Dan kau tetap melanjutkan perjalananmu?
Iya, Yang Mulia.
Aku tahu ada sekitar empat orang yang siap memberimu surat pengantar untuk masuk ke Akademi Kerajaan.
Athos, Porthos, Aramis, dan Kapten Musketeer itu sendiri.
Lima jika termasuk aku.
Aku merasa terhormat, Yang Mulia.
D'Artagnan dibawa ke Akademi Kerajaan.
Untuk dilatih menjadi seorang masketir.
Dan jika itu tidak cukup, dia sekarang memiliki tiga teman pemberani dan masa depan yang cemerlang.
D'Artagnan memanggil ayahnya ke Perancis, di mana teman-teman barunya mengatur agar dia tetap dekat dengan putranya.
Mereka semua hidup dengan riang saat D'Artagnan sedang dalam perjalanan untuk menjadi musketeer resmi keempat Raja Prancis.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

semua itu adalah pejabat terbang kita